jangan bilang kalau kamu marah melihat itu
Yang ingin Papa bicarakan sama kamu. Iya, Pak. Papa mau sampaikan apa? Tentang Papa Effendi. Papa Effendi baru pulang dari umroh. Dan Papa Effendi mau membantu merawat Taufan.
Syukur alhamdulillah kalau gitu, Pak. Kava, Kava kenapa? Cepat, cepat.
Kava. Kava tenang ya. Mama Mila lagi telepon. Kava main sama papa aja ya. Udah dong, Kava.
Papa jangan nangis dong. Ya udah kalau gitu kita jalan-jalan bentar ya. Ayo. Kava, gimana?
Jalannya enak kan? Ya di luar sini lebih adem, Kava. Kava, udah dong Kava, jangan nangis terus. Bentar lagi Mama Mila juga selesai teleponnya kok. Kayaknya aku kenal suaranya. Kava mau Papa gendong ya? Tovan. Kava. Kok Kak Fadil sama Kava nggak ada? Biar Papa

Kamu marah melihat itu. Aku bisa jelaskan semuanya, Mila. Udah cukup, Kak Fadil. Kak Fadil nggak perlu menjelaskan apa-apa. Kamila udah lihat semuanya. Kalau kamu
Udah lihat semuanya. Kamu nggak boleh marah. Karena Andara cuma menolong aku, Mila. Kak Fadil udah. Cukup, Kak. Mendingan sekarang Kak Fadil masuk ke dalam apotek.
Ambil cairan infusnya untuk Kak Taufan.
Kamila dan Kava biar menunggu di mobil.
Fadil, cepat ambil cairan infusnya.
Abis itu kita langsung pulang.
Oke, aku akan ambil dulu infusnya.
Tapi setelah itu kita lanjutkan pembicaraan.
Ya Allah, tolong tenangkan aku ya Allah.
Tolong tenangkan pikiranku yang semakin kacau.
Dan tolong sadarkan suamiku.
Karena di depan mataku saja suamiku masih berani bertemu dengan Andara.
Apalagi kalau aku nggak ada ya Allah.
Bagaimana nasib rumah tangga kami?
Apa sudah tidak ada harapan lagi untuk kami, ya Allah?